Satpol PP Jakarta Selatan menjatuhkan sanksi denda 50 juta rupiah kepada pihak penyelenggara konser musik di Cibis Park, Cilandak, Jakarta Selatan.
Imbas pergelaran konser musik di kawasan Pasar Minggu, Jakarta Selatan, Sabtu 1 Mei lalu.
Satpol PP Kota Administrasi Jakarta Selatan menjatuhkan sanksi denda 50 juta rupiah kepada penyelenggara.
Petugas menemukan pelanggaran seperti terjadinya kerumunan serta adanya penonton yang tidak menjaga jarak sekaligus tidak mengenakan masker.
Selain itu, areal basar Ramadan dan panggung konser disegel permanen.
Untuk denda administrasi kita kenakan kepada penyelenggara dan juga manajemen.
Sesuai Perda 3 tahun 2021 itu sebesar-besarnya 50 juta.
Menyangkut unsur pidana terkait izin konser musik ini, Polres Metro Jakarta Selatan menyebut masih melakukan penyelidikan.
Diketahui konser digelar 1 Mei lalu.
Sebagian besar penonton tidak memakai masker dan tidak menjaga jarak sehingga rawan terjadi penularan virus corona.
Superglad, salah satu band yang tampil, menyebut bersedia tampil mengisi acara karena penyelenggara mengaku sudah mengantongi izin.
Taunya si manggung di pasar ini adalah berbentuk offline dan mereka sudah mendapat izin keramaian dari segala pihak.
Jadi aman untuk diselenggarakan.
Superglad menambahkan pelanggaran protokol kesehatan bukan ranahnya.
Melainkan pihak manajemen penyelenggara acara.
Tim Liputan CNN Indonesia.